Langsung Ketua Museum Rekor Muri Jaya Suprana, Polres Metro Jakarta mendapatkan piagam penghargaan Rekor Muri dalam hal pengungkapan kasus kepemilikan senjata api ilegal yang dimiliki warga sipil. Kasus kepemilikan senjata api ilegal terbanyak terungkap setelah adanya peristiwa yang dilakukan tersangka AM yang pada saat itu sedang mengendarai mobil Lamborghini di kawasan Kemang dan melakukan intimidasi terhadap dua orang pelajar dengan menggunakan senjata.
Usai mendapatkan laporan, petugas dengan cepat menangkap tersangka serta menggeledah rumahnya.
Petugas pun menemukan sejumlah senjata api berbagai jenis dan granat tangan.
Ketua Museum Rekor Muri Indonesia mengatakan prestasi ini membanggakan.
Lantaran menjunjung tinggi citra dan martabat kepolisian.
Terlebih, tindakan petugas benar-benar mengungkapkan rasa keadilan sosial bagi masyarakat.
Tanpa pandang bulu dalam menegakkan keadilan dan menindak pihak mana pun yang terbukti melanggar hukum.
Prestasi yang telah digoreskan oleh Polres Metropolitan Jakarta Selatan ini sangat membanggakan.
Di satu sisi ini menjunjung tinggi harkat dan martabat citra kepolisian Republik Indonesia.
Kedua, apa yang dilakukan yang menjadi rekod ini.
Benar-benar merupakan ungkapan keadilan sosial untuk seluruh rakyat Indonesia.
Wakapolres Metro Jakarta Selatan juga mengatakan.
Prestasi ini juga merupakan suatu penghargaan yang luar biasa bagi Polres Metro Jakarta Selatan.
Support bagi kita untuk selalu terus berinovasi dan juga terus berprestasi, dan juga memberi semangat support kepada anggota untuk selalu lebih giat lagi dalam pengungkapan kasus-kasus, terutama kasus-kasus yang menonjol. Penerima penghargaan diberikan kepada Kapolres Metro Jakarta Selatan.
Mantan Komisaris Besar Polisi Bastoni Purnama dan mantan.
Kepala Satuan Reserse Kriminal Ajun Komisaris Besar Polisi Andi Sinjaya Galib.
Badru Zamal, Jakarta.